Hari ini merupakan kesempatan terakhir bagi pemilih untuk mengajukan permohonan pindah memilih atau tempat pemungutan suara.
Sejumlah kantor Komisi Pemilihan Umum Daerah pun dipadati warga, salah satunya di KPUD Jakarta Pusat.
Kantor KPUD Jakarta Pusat hari ini dipadati warga yang ingin mengajukan permohonan pindah memilih atau tempat pemungutan suara.
Hal ini menyusul dikabulkannya uji materi terhadap pasal 210 ayat 1 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Terkait pemilih yang ingin berpindah TPS oleh Mahkamah Konstitusi pada 28 Maret 2019.
Putusan MK tersebut memberikan kesempatan bagi empat kategori warga.
Yaitu pemilih yang tengah sakit dan berada di rumah sakit, tahanan di lapas dan rutan,
Korban bencana alam dan pekerja yang bertugas tidak di lokasi TPS.
Domisili untuk mengurus layanan pindah memilih hingga 7 hari sebelum pencoblosan.
Hari ini merupakan kesempatan terakhir bagi pemilih untuk bisa mengurus berkas pindah TPS atau formulir A5.
Santika adalah salah satu warga yang mengajukan permohonan pindah memilih karena tuntutan pekerjaan.
Antrean warga yang membludak membuat Santika terpaksa melakukan pengurusan berkas selama 2 hari.
Dia pertama kan suruh.
Yang kita tahu dari TV-TV kan.
Hanya KK sama KTP aja, ternyata kita harus ngumpulin surat tugas.
Terus ya itulah yang.
Menyatakan kalau tanggal segitu kita benar-benar tugas, nah baru bisa diverifikasi di sini.
Nah, kebetulan kemarin antrinya tuh terlalu banyak.
Jadi nggak bisa selesai hari itu juga dan kebetulan mungkin.
Pegawainya sedikit di sini, jadi. Data terakhir.
KPU Surabaya ada 14.165 calon pemilih yang telah mengurus form A5 atau pindah pilih.
Sebagian besar yang mengurus terkait penugasan kerja yang di luar KTP asal.
Calon pemilih yang berhak mengurus pindah pilih adalah mereka yang sakit,
Tahanan kepolisian dan kejaksaan, korban bencana alam, pengungsi, dan tugas kerja.
Sebenarnya pengurusan pindah pilih sudah dimulai 3 bulan lalu.
Atau 60 hari sebelum satu bulan pilihan langsung 17 Maret 2019.
Namun berdasarkan judicial review Mahkamah Konstitusi,
Terdapat perpanjangan kepengurusan pindah pilih 7 hari sebelum pemilihan.
Yakni 5 hingga 10 April 2019.
Karena itulah banyak masyarakat yang belum mengurus dan mendapatkan form A5.
Atau pindah pilih mengurus di masa perpanjangan ini.
Kepadatan terlihat di KPU Surabaya pada 2 hari terakhir mulai jam 7 pagi.
Jam 7 sampai jam 11.
Dari jam 7 antri sampai jam 11.
Ini baru selesai.
Ya, masukannya untuk selanjutnya.
Ya karena zaman digital, zaman online mestinya tidak manual lagi seperti sekarang.
Antrinya sampai di jalan-jalan raya.
Jadi sebaiknya ke depannya saran untuk KPU.
Supaya semua pakai sistem online aja.
Jadi yang kerja juga tetap bisa kerja.
Bisa mengisi form semua dari online.
KPU Surabaya sendiri melayani perpanjangan pengurusan pindah pilih ini.
Hingga Rabu 10 April 2019.
Namun begitu hingga Rabu siang kepadatan masih terlihat.
Saya tidak tahu ya apakah tertangani semua atau tidak.
Tetapi yang pasti kami melayani pendaftaran antrian itu sampai pukul 16.
Sama di tanggal sejak tanggal 5 sampai tanggal 9 kemarin.
Kami melayani antrian sampai jam 6.
Nah, antrian ini kan tidak serta-merta.
Kemudian bisa kami cetakkan.
Tetapi kemudian harus kami proses yang itu bisa jadi sampai jam 11 malam.
Ya tetap kita layani sampai antrian terakhir yang kami akhiri pukul 16 itu tadi.
KPU Surabaya sendiri menambahkan.
Bila calon pemilih tidak terdaftar di DPT atau tidak bisa mengurus pindah pilih,
Tetap bisa menggunakan hak suaranya di TPS asal.
Bagi yang belum tercantum di DPT,
Bisa ke TPS terdekat dari alamat sesuai KTP yang masih memiliki hak suara.
Tim Liputan Surabaya, Jawa Timur.
Hari terakhir pengurusan pindah memilih, ratusan warga.
Mengantri di Komisi Pemilihan Umum Kota Medan.
Hari ini warga menyerahkan berkas pindah memilih.
Ratusan warga sejak Rabu pagi datang untuk menyerahkan berkas syarat pindah memilih.
Dari daerah asal ke Kota Medan.
Sebagian besar warga yang mengantri datang bersama rombongan tempat mereka bekerja.
Sayangnya, sebagian warga tidak mendapat.
Memperoleh formulir A5 untuk pindah memilih di Medan, Sumatera Utara.
Karena KPU Medan hanya menerima warga dengan 4 kondisi tertentu.
Kami sekitar perusahaan kami Grand Delta Hotel Spa and Karaoke.
Kita sekitar 200 orang.
Yang terdaftar di BPT sekitar 150 orang.
Yang dari Jawa mau ke Medan sekitar 50.
Soalnya kan kita dari Jakarta nih, ditugaskan ke Medan.
Baru ini, baru dapat suratnya gitu.
Kita minta A5 di KPU Medan, aman, aman, berjalan dengan lancar.
Jadi sejak 3 hari terakhir memang kondisinya seperti ini.
Membludak dan hari inilah puncaknya.
Rata-rata yang menjadi persoalan memang kita putusan Mahkamah Konstitusi dan KPU RI.
Melalui surat edarannya itu membatasi alasan pindah memilih hanya 4 kategori.
Yaitu karena bencana alam.
Karena sakit, narapidana, dan bertugas pada hari pemungutan suara.
Nah, definisi bertugas pada hari pemungutan suara ini yang sering ditafsirkan masyarakat.
Bahwa kalau dia pindah memilih karena bekerja, maka itu bisa diakomodir.